Masih tentang referensi liburan, berwisata menunggangi hewan kuda saja sudah biasa.
Bagaimana jika sebelum menaikinya pengunjung juga ikut diajak merawat kuda?
Mulai dari merawat bulunya, menyisir rambutnya, hingga membersihkan kuku kuda.
Kawasan Lembang, Kabupaten Bandung Barat terkenal akan wisata alamnya.
Salah satunya adalah wisata berkuda di alam terbuka.
Berkeliling lapangan dengan menunggangi kuda menjadi agenda wajib jika datang ke sini.
Tapi ada yang unik di sini.
Selain menungganginya, pengunjung diajak merawat satwa ini dengan baik dan benar.
Sama nyisirin kuda.
Saya kira ini bagus ya untuk edukasi sama anak-anak.
Anak-anak kan selama ini biasanya tunggang kuda.
Tapi sekarang bersihin kuda nih.
Jadi mereka exciting juga, ini pengalaman pertama buat anak-anak.
Perkenalkan Anundia, seekor kuda betina yang akan saya bersihkan.
Untuk membersihkan debu dan kotoran yang menempel pada kulit kuda,
Alat yang digunakan adalah penyikat bulu kuda atau curry comb.
Cara menyikatnya dilakukan dengan gerakan melingkar agar bulunya tidak rontok.
Lanjutkan dengan sikat halus untuk membersihkan sisa debu dan bulu yang masih menempel.
Tak hanya kulit, rambutnya pun harus dirawat agar tidak kusut.
Bagian penting lainnya adalah merawat telapak kaki kuda menggunakan hoof pick.
Sangat penting, terutama di bagian kuku. Di bagian kuku, kuda selalu.
Karena kalau dia nggak ngerasa nggak nyaman di kuku,
Dia nggak bisa beraktivitas.
berikutnya sih kalau kudanya harus dry dua puluh tujuh dua am
Harus nyaman, terus kayak nganggap dia tuh sahabat kita.
Grooming merupakan hal penting bagi kuda.
Selain dapat melepaskan minyak alami pada bulunya,
Perawatan juga menghasilkan sirkulasi darah yang sehat bagi sang hewan.
Pada dasarnya kuda secara alamiah bisa memelihara dirinya sendiri.
Dengan cara mengguling-gulingkan badan atau menggosokkan badan ke pohon.
Jika terasa gatal atau berkeringat.
Akan tetapi jika kuda peliharaan seperti ini harus dirawat secara teratur.
Karena kalau dirawat dan diberikan kasih sayang,
Maka kuda pun akan memberikan imbalan dengan penampilan terbaiknya.
Anandia kini sudah bersih dan cantik, saatnya bermain.
Dian Permatasari.
Kabupaten Bandung Barat.